Aku nggak mau jalan kaki lagi, malu sama teman-teman.
Nanti ibu belikan sepedanya.
Yang penting kamu nanti nggak jalan kaki lagi ke sekolah.
Buat ngumpulin uang supaya bisa beliin sepeda untuk Laras.
Diminum dulu tehnya, Tante.
Kok belum sampai-sampai sih?
Fitri bentar lagi nyampe kok, Tante.
Ditunggu aja ya.
Katanya mau minjem buku psikologi anak.
Oh iya, lupa gue. Makasih ya.
Lo buru-buru banget sih?
Gue mau siaran. Lo mau lihat?
Gak usah. Siarannya yang bagus ya.
Kalau ada Fitri.
Sampaikan saya ke sini.
Maaf, saya permisi dulu.
3, 2, 1.
Selamat malam pendengar setia Damaya FM.
Selamat berjumpa kembali dengan saya Fitri Natasha.
Masih di acara yang paling kalian tunggu-tunggu.
Suara Hati Ibu.
Kita menunggu curhatan-curhatan.
Di gelombang 89,5 FM Jakarta.
Fitri ingatkan sekali lagi ya.
Buat yang mau curhat atau berbagi cerita.
Cerita atau curhatan paling bagus.
Tahun ini akan diangkat menjadi
Film layar lebar.
Jadi ditunggu ya teleponnya.
Dari suara hati Ibu.
Dengan siapa ini?
Ya.
Mbak Laras lagi di mana?
Di rumah, Mbak.
Saya ingin berbagi cerita kepada Mbak Fitri.
Sepertinya Mbak Laras lagi sedih ya.
Semoga setelah curhat sama kita,
Mbak Laras bebannya akan lebih ringan ya.
Saya ingin bercerita tentang.
Kehidupan saya dan ibu saya.
Saya terbebani.
Dengan perasaan dosa.
Saya terhadap ibu saya.
Baik, Mbak Laras.
Mbak Laras tenang dulu ya.
Kami akan dengan senang hati dengerin cerita Mbak Laras.
Ibu kandung saya.
Merawat saya seorang diri.
Dan ayah saya meninggal.
Waktu saya berumur 3 bulan.
Dan kehidupan saya.
Kalau copot.
Eh, anak ibu.
Udah siap buat sekolah.
Udah cantik, ada apa, Nak?
Bu, aku bilang juga apa?
Beliin aku ikat pinggang yang baru, Bu.
Udah putus masih dijahit juga.
Putus lagi kan jadinya.
Coba sebentar Ibu lihat.
Ibu jahit dulu, ini masih bisa dipakai.
Ah, udah, gak usah.
Aku gak mau pakai ikat pinggang yang jelek itu.
aku mau pake ikat pinggang yang jelek itu
Nanti deh ibu kumpulin uang dulu buat beli baru.
Sebenarnya saya malu untuk berangkat sekolah.
Karena saya melihat teman-teman saya yang begitu kecukupan.
Katanya kemarin mau dibeliin sepeda baru.
Topi sama dasi.
Aja nggak punya.
kok kamu marah marah sini
Kok kamu marah-marah sih?

Kenapa kok pulang sekolah marah-marah?
Bu, aku mau minta sepeda baru, Bu.
Aku nggak mau jalan kaki lagi.
Malu sama teman-teman.
Nanti ibu belikan sepedanya.
Yang penting kamu nanti nggak jalan kaki lagi ke sekolah.
Tapi ibu perlu waktu ya.
Buat ngumpulin uang supaya bisa beliin sepeda untuk Lara.

untuk laras ya
Mudah-mudahan aja Laras.
Gak ngambek lagi dengan adanya sepeda ini.
Mau ke mana, Nak?
Mau main, Bu?
Kamu gak ngeliat apa yang ibu bawa?
Sepeda ini bisa kamu pakai.
Buat ke sekolah.
Kenapa, Nak? Kok dibanting?
Sepeda apa sih ini?
Ini mah sepeda butut.
Karena ibu baru mampunya beli sepeda itu.
Laras maunya sepeda yang baru, Bu.
Nggak mau sepeda yang bekas.
Ibu tahu nggak?
Laras bisa makin diledekin sama teman-teman Laras, Bu.
Saya bekerja sebagai ojek online.
Au, ibu apa-apaan sih?
Ibu kejatuhan, tolong bantu ibu sebentar.
Kamu mau ke mana, Nak?
Cantik bener anak ibu hari ini.
Ada sidang skripsi di kampus.
Ya udah kalau gitu ibu doain ya.
Semoga sidang kamu nanti lancar dan berhasil dengan baik.
Terbaik ya, Nak.
Bisa nggak anterin ibu ke tukang urut?
Kayaknya kok.
Aku tuh udah telat.
Waalaikumsalam. Ya Allah tuh anak.
Kok nggak bilang assalamualaikum?